Jumlah korban akibat miras racikan di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat terus bertambah menjadi 21 orang.
Sementara jumlah korban tewas bertambah menjadi 7 orang.
Seluruh korban menggelar pesta minuman keras dalam tiga kelompok di tiga tempat berbeda.
Dua orang meninggal dari kelompok satu yang minum di kawasan Cemcem Leuwisari.
Tiga orang meninggal dari kelompok 2 yang minum di Sariwangi.
Serta dua orang lagi meninggal dari kelompok 3 yang minum di kawasan Cigadok, Leuwisari.
Yang dicampur minuman berenergi dan air mineral.
Para korban ini membeli minuman ataupun membeli alkohol.
Kita sudah lakukan pemeriksaan semua dan fix kita nyatakan bahwa korban yang meninggal adalah 7 orang.
Sebelumnya, korban minuman keras oplosan berdatangan ke Rumah Sakit Umum Daerah SMC Tasikmalaya, Jawa Barat hingga Sabtu pagi.
Diagnosa medis menyebutkan seluruh korban mengalami dehidrasi berat.
Serta alami gangguan elektrolit tinggi hingga berisiko henti jantung.
Sebagian lagi menderita asidosis metabolik yang mengharuskannya cuci darah.
Ada yang beberapa yang mau cuci darah gitu ya karena asidosis metabolik berat.
Rata-rata kondisi karena alkohol itu dehidrasi berat, asidosis metabolik berat.
Sama hiperkalemia atau elektrolitnya tinggi, bisa jadi henti jantung mendadak.
Polisi yang meminta keterangan dari beberapa korban selamat menyatakan.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.